Kementerian Agraria dan Tata Ruang Badan Pertanahan Nasional atau ATR BPN.
Mencatat ada 125 pegawainya yang terlibat kasus mafia tanah sejak tahun 2016.
Ratusan pegawai tersebut telah diberikan sanksi berupa sanksi administrasi.
Mutasi jabatan, pemecatan hingga dilaporkan ke polisi.
Staf khusus Menteri ATR BPN, Teuku Taufiqulhadi mengatakan.
Modus yang paling banyak dilakukan adalah pemalsuan sertifikat tanah.
Untuk memberantas kasus mafia tanah, Kementerian ATR BPN telah membentuk Satgas.
Bekerja sama dengan Polri, Kejaksaan Agung, dan Komisi Yudisial untuk menyelesaikan sengketa.
Sebelumnya Komisi Yudisial mengungkapkan sepanjang tahun 2020.
Ada 87 laporan masyarakat terkait kasus mafia tanah.
Sekarang ini 125 petugas pejabat.
terkait kasus mafia tanah
ketika itu mafia telah diberhentikan
Karena dia dianggap membantu mafia.